Polisi memberlakukan one way tol dari Cikampek menuju Cawang pada Selasa 19 Juni 2018.
Mulai pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Kontraflow ini bertujuan mengurangi kepadatan di jalur tol bagi pemudik yang kembali ke Jakarta.
Pemberlakuan ini secara resmi disampaikan Kakor Lantas Polri Irjen Pol Royke Lumowa lewat rilis.
Sehari sebelumnya, kontraflow diberlakukan pukul 20.30 waktu Indonesia Barat hingga pagi pukul setengah 7 pagi.
Akibat pemberlakuan kontraflow ini terjadi kepadatan jalur arteri Kalimalang menuju Bekasi.
Sebab kendaraan yang melintas di tol dalam kota dialihkan keluar di exit tol Cawang.
Titik kepadatan pun mulai terlihat di Simpang Bekasi Cyber Park dan Simpang Pangkalan Jati.
Selain banyaknya lampu merah, arteri Kalimalang dipenuhi kendaraan yang akan melewati jalur tersebut.